Aku harus cari makan. Aku lapar.
Mudah-mudahan aja Mama nggak tahu.
Apalagi uang. Aduh, takut banget, Bu.
Kalau ibu nggak percaya, saya panggil anak saya ya.
Sebentar ya, Bu ya.
Mama mau tanya, kamu ingat nggak pesan Mama tadi?
Kamu ngebantu nyuci baju.
Semua barang atau uang yang ditemukan harus diserahin sama Mama.
Lalu jadi anak harus apa?
Dev, sekarang jujur ya.
Kamu menemukan uangnya Bu Mimin nggak 100 ribu?
Bu Mimin pasti nanyain uang yang aku temukan tadi.
Aku harus berbohong.
Kasihan Mama kalau uangnya diambil lagi.
Enggak, Ma. Dev gak nemuin kok, Ma.
Tuh kan Bu Mimin.
Bu Mimin dengar sendiri dari anak saya.
Ya udah kalau gitu, Bu Diana.
Anak ibu itu jujur.
Apakah keluargaku bisa makan hari ini?
Dari mana mereka hidup?
Sementara Diana tidak bekerja.
Seharusnya saya tidak pergi meninggalkan mereka.
Kok nggak dimakan?
Apa nggak enak?
Ya udah, nggak usah dibayar aja kalau.
Oh ya udah.
Makan, aku lapar.
Emang. Terima kasih Tuhan.
Mengabulkan doaku.
Aku dapat sisa makanan.
Udah sana cepet berangkat.
Nungguin Dev, ya Ma?
Kalian ngurusin Dev.
anak itu anak pemalas
Itu anak pemalas.
Pasti belum bangun, belum siap.
Nanti kalian semua terlambat.
Udah, sana pergi.
Kita berangkat dulu ya, Ma.
Iya, Ma. Kenapa kamu seperti itu?
Ma, Dev kena penyakit diare, Ma.
Alah, nggak mungkin.
Alasan dasar pemales.
Aduh, Mak. Dev beneran sakit.
Buat naik angkot.
Takutnya nanti kebelet di jalan lagi.
Minta ongkos, enak aja.
Gak ada ongkos buat anak pemalas seperti kamu.
Kalau kamu nggak mau jalan kaki, nggak usah berangkat.
Kalau perlu nggak usah sekolah.
Lagi tidak perlu mengeluarkan biaya.
Berhenti aja sekolah.
Lebih baik kamu tuh kerja, cari uang.
Itu lebih penting.
Udah mah, itu.
Dev berangkat dulu ya, Ma.
Nyegat-nyegat mobil di tengah jalan.
Mau mampus lu ya? Minggir.
Saya mau ke sekolah.
saya mau ke sekolah
Udah kesiangan.
Brengsek lo, kecil-kecil sok.
Nggak bisa.
Dev, ibu tahu kamu pasti lagi punya masalah.
Coba deh, kamu jujur sama ibu.
Kamu katakan apa masalah kamu ini?
Ya, Dev, biar ibu dapat menolong kamu.
Dev, katakan sejujurnya, Dev.
Guru-guru di sini sangat keberatan sekali sama kamu.
Bahkan kepala sekolah saja sudah mau mengeluarkan kamu.
Tapi ibu tetap mempertahankan kamu, Dev.
Kenapa sih Bu Murni terus nanya?
Walaupun aku jawab, aku selalu bohong.
Percuma juga kan.
Dev, kamu nggak mau menjawab, Dev?
Besok Dev nggak akan tidur di sekolah lagi, Bu.
Kamu ini anaknya memang keras kepala ya, Dev.
Mungkin ibu kamu juga sangat sebel sama sikap kamu ini.
Dev, kamu jangan salahkan ibu.
Jika kamu juga nanti akan.
Dikeluarkan dari sekolah ini.
Kita sekarang udah aman.
Gak bakal ada yang nyuri lagi.
Iya, untungnya aja pas sekolah udah bikin loker.
Jadi yang kita nyimpen makanan udah aman kan?
Gak usah susah-susah bikin loker.
Kan malingnya ketahuan.
Langsung aja keluarin dari sekolah.
Kenapa sih maling dipelihara?
Nih, kalau ada barang gua yang hilang.
Kapok tuh orang.
Dev ke mana ya? Nggak keluar.
Jangan-jangan dia nyolong.
Yuk kita periksa yuk.